Nama Wali Kota Solo sekaligus putra Presiden Jokowi Gibran Rakabuming Raka hampir pasti menjadi cawapres Prabowo Subianto.
Gibran disebut sudah pamit kepada PDI Perjuangan namun belum mengundurkan diri secara resmi.
Presiden Jokowi juga merestui putranya maju dalam kontestasi Pilpres 2024.
Sementara Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani melontarkan sindiran teman jadi lawan yang bertambah banyak.
Apakah ini akhir hubungan PDI Perjuangan dengan Jokowi?
Sore ini kita akan membahasnya dengan pakar komunikasi politik UIN Jakarta, Gun Gun Heryanto. Selamat sore, Mas Gun Gun.
Selamat sore Mbak Nana.
Mas Gun Gun, kita coba bedah satu persatu ya.
Ini dalam waktu sekitar 3 hari banyak sekali pesan-pesan ataupun message politik yang keluar dari para politisi di Republik ini.
Yang pertama, pernyataannya Mbak Puan Maharani menyebut bahwa Gibran sudah pamitan tapi belum mengundurkan diri.
Bagaimana kemudian Mas Gun Gun menganalisa sikap politik?
Gibran yang hanya pamitan tetapi tidak mengajukan pengunduran diri dari PDI Perjuangan.
Ya, menurut saya dari sisi etik ya, politik ya memang itu punya masalah serius begitu.
Karena kan bagaimanapun Gibran adalah bagian dari keluarga besar PDI Perjuangan, kader.
Yang kemudian banyak juga dipromot ya, dipromosikan oleh PD Perjuangan hingga kemudian menjadi wali kota.
Pun demikian Pak Jokowi. Di satu titik tentu kontribusi.
Perjuangan signifikan sekali dalam karir politiknya. Jadi kalau kita melihat misalnya perjalanan hari ini Gibran kemudian divalidasi oleh partai lain.
Kemarin kan divalidasi oleh Partai Golkar ya dalam Rapimnas untuk menjadi maju sebagai calon wakil presidennya Pak Prabowo.
Ini tentu menohok menurut saya dari sisi etika politik ya.
Harusnya memang sesegera mungkin.
Dua, pertama mengundurkan diri, ya.
Kemudian yang kedua tentu PDI Perjuangan seperti halnya dinyatakan oleh Bu Mega.
Siapa pun yang bermanuver dua kaki, tiga kaki.
Itu keluar dari partai PD Perjuangan.
Jadi itu memang pernyataan Bu Mega saat itu merupakan ekspresi ya sebenarnya dari upaya untuk melakukan.
Mengefektifkan rentang kontrol di internal.
Jadi ada persoalan etik yang sangat serius ya.
Menurut Mas Gun Gun, ketika seorang Gibran Rakabuming Raka hanya pamitan tidak mengundurkan diri dari PDI Perjuangan padahal dia adalah kader yang banyak mendapatkan privilege gitu ya.
Mendapatkan promosi dari PDI Perjuangan.
Nah, ini mungkin.
Ya jelas ini kan secara psikopolitis ada masalah yang serius.
karena kan ketika misalnya dia diperjuangkan
karena kan ketika misalnya dia diperjuangkan
karena ketika misalnya dia diperjuangkan
Dia dideklarasikan bukan oleh PDI Perjuangan, sementara dia kader dari PDI Perjuangan.
Bahkan secara ekspresif kemarin di berbagai media, baik media massa maupun media sosial kan beresonansi soal upaya pencawapresan Gibran oleh Partai Golkar.
Sementara Gibran sendiri adalah kader dari PDI Perjuangan.
Nah, dari sisi institusionalisasi politik ya.
Kan demokrasi itu bukan semata mata soal election, tapi soal etos demokratik.
Nah, bicara etos demokratik itu kan penghormatan atas kepatutan, dan kepatutan misalnya salah satunya adalah transformasi kesejarahan seorang politisi.
Ya, dari misalnya rekrutmen, pembinaan loyalis, kemudian distribusi orang ke sejumlah jabatan publik.
Ini yang disebut dengan institusionalisasi politik melalui kaderisasi.
Kemudian pidatonya Mbak Puan Maharani di depan relawan agak sedikit menyindir begitu ya.
Karena soal persoalan etik ini.
Karena Mbak Puan melontarkan sindiran teman dan keluarga.
Kini jadi lawan dan lawannya bertambah banyak.
Apakah ini bentuk kekecewaan mendalam?
Anda bisa membaca itu message-nya, Mas Gun Gun?
Ya, message-nya jelas ya.
Dan ini kan kalau dibaca sekuen dari pernyataan itu kan selang.
Nah, ini kalau kita bicara CPM.
Sebenarnya apa yang disampaikan.
Puan masih.
Mereka tidak terlalu eksplisit menyebut.
Menghubungkan dengan konteks kekiniannya.
Sekarang kenapa menurut saya pilihan
Puan masih soft sebenarnya.
Itu meskipun dari sisi
Substansi menohok begitu ya.
Karena tidak terlalu eksplisit.
Karena menurut saya begini, ini kan.
Wilayah patut dan tidak patut nanti.
Kalau dia resmi.
Diusung ke KPU.
Jelas itu kan pelanggaran aturan main.
Anda membacanya ini ada nada kekecewaan.
Yang mendalam tampaknya ya.
Bukan hanya dari narasi yang diucapkan.
Tapi dari sisi gesture.
Dan konteks tentu ya.
Ada suasana kebatinan yang.
Sangat terganggu. Begitu.
Ada suasana kebatinan yang sangat terganggu.
Makanya pesan itu disampaikan.
Teman keluarga sekarang jadi lawan.
Tapi masalahnya kemudian.
Dijawab nih oleh Presiden.
Ketika ditanya wartawan.
Apakah merestui Gibran Rakabuming Raka?
Maju sebagai cawapres.
Pak Jokowi mengatakan bahwa tugasnya.
Sebagai orang tua merestui jika memang.
Anaknya maju sebagai bakal.
Artinya Presiden Jokowi juga akan terlibat.
Penuh dalam pemenangan putranya.
Atau gimana, Mas, menurut Anda?
Ya sebenarnya bukan hanya dalam kapasitas.
Sebagai orang tua kan, tapi.
Dalam kapasitas sebagai politisi.
Yang di mana Pak Jokowi.
Dan Gibran itu.
Sama-sama di partai yang sama.
Yaitu PDI Perjuangan, kan begitu ya seharusnya.
Ketika memang ya.
Ada upaya untuk kemudian.
Melimitasi langkah Gibran.
Tentu Pak Jokowi kan punya peluang untuk itu.
Kan begitu ya.
Untuk misalnya tidak di cawapres.
Oleh partai lain, tapi kan ini berbeda konteksnya.
Saya membaca sedari awal.
Ada prakondisi yang diciptakan.
Dan Pak Jokowi turut mengorkestrasi.
Apa namanya, sampai kemudian.
Gibran menjadi bagian dari.
Rising star di 2024 begitu kira-kira ya.
Melalui tentu cara cara yang tidak secara langsung.
Ya, contoh misalnya.
Endorsement yang sangat soft.
Kepada Pak Prabowo begitu.
Dengan membiarkan baliho-baliho.
Apa yang disebut dengan menang untuk Indonesia Raya.
Begitu dan lain sebagainya, narasi-narasi yang kecenderungan.
Menyatukan sosok Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Kemudian dibiarkannya misalnya Nana bisa lihat.
Para relawan ya mengalami transformasi saya lihat ya.
Dari pendukung Pak Jokowi menjadi sekarang.
Pendukung Pak Prabowo dan itu sudah resmi mendeklarasikan diri.
Kemudian juga beberapa partai yang kecenderungan menjadi bagian dari.
The ruling party seperti PAN misalnya ya.
Kemudian Partai Golkar yang kemudian mendukung Pak Prabowo.
Dan saya melihat ujungnya adalah.
Kemarin ya ketika Mahkamah Konstitusi mengabulkan.
Ya, apa namanya? Meskipun usianya 40 tahun tapi ada tambahan.
Sedang, sudah pernah atau sedang kan.
Menduduki jabatan kepala daerah, artinya menjadi elected official begitu.
Dan itu kan menjadi memungkinkan Gibran untuk salah satu kandidat di Pilpres 2024.
Jadi Mas Gun Gun melihat ada orkestrasi yang memang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Dan ada endorsement endorsement soft yang juga dilakukan oleh Pak Jokowi.
Ternyata merestuinya dengan cara-cara itu ya.
Tapi saya mau tanya ya Mas Gun Gun, dengan pernyataan presiden itu.
Dan pernyataan Mbak Puan, apakah menunjukkan bahwa relasi hubungan Jokowi
Dengan PDI Perjuangan ini sudah berada di titik nadir?
Kalau di titik nadir saya lihat memang potensial ada, gitu ya.
Kenapa saya bilang istilahnya potensial? Karena pertama bisa mewujud ya.
Jika kemudian memang Gibran nanti resmi benar-benar menjadi cawapres.
Dan itu pasti mengganggu yang disebut dengan hubungan komunikasi politik.
Antara dua figur ini, sebut aja figur Pak Jokowi dengan Ibu Mega.
Atau secara institusional Pak Jokowi dengan institusi PDI Perjuangan.
Sebagai institusi partai yang membesarkannya.
Kenapa? Ya jelas secara politik kan kandidatnya berbeda gitu.
Prabowo di satu sisi dan Ganjar yang didorong oleh PDI Perjuangan di sisi yang lain.
Artinya akan jadi kompetitor di tiga poros yang akan bertarung di 2024.
Itu akan berpotensi mewujudnya di situ.
Tetapi juga berpotensi untuk tidak mewujud jika, ya kan.
Ada strategi manajemen konflik yang dimainkan Pak Jokowi dengan mencoba merekonstruksi strategi begitu ya.
Misalnya dia bisa aja kemudian mengintenskan kembali komunikasi politik dengan PDI Perjuangan, dengan Bu Mega.
Tentu dengan ruang negosiasi yang kerap kali tidak kita bisa lacak secara detail.
Ya kan yang jelas ini menyangkut benefit of office, keuntungan dalam kekuasaan di masa mendatang.
Tapi kayaknya udah susah ya, kalaupun ada negosiasi nanti di belakang layar.
setelah prabowo gibran menangani pdi perjuangan di masa mendatang kira kira begitu
Kemudian Pak Jokowi berusaha untuk memperbaiki hubungan dengan Teuku Umar ataupun dengan Ibu Megawati.
Tampaknya udah susah.
Masalahnya adalah Indonesia ini highly fragmented multi party system kan ya.
Ya kan? Dalam konteks itu maka kerap kali pola yang dibangun dalam kongsi-kongsi itu kan pola koopsi.
Dan ketika misalnya kita lihat pengalaman 2019.
Sekalipun misalnya kongsi berbeda.
Tetap bisa kemudian ada ruang negosiasi.
Untuk menyatukan kongsi pada saat pembentukan pemerintahan.
Kan kira-kira begitu ya.
Tetapi peluang yang kedua ini menurut saya jauh lebih kecil.
Ya, dibanding potensi mewujudnya yang.
Apa namanya, argumen saya yang pertama.
Yaitu akan terjadi yang disebutkan power relation atau relasi kuasa yang tidak lagi sama.
Antara Jokowi dengan Bu Mega atau antara Pak Jokowi dengan institusi PDI Perjuangan.
Artinya saya membaca.
Ada peluang relasinya menjadi jauh lebih antagonistis.
Oke, oke, relasinya lebih jauh antagonistis.
Itu yang dikhawatirkan ya.
Kalau misalnya pecah kemudian hubungan antara Pak Jokowi dengan PDI Perjuangan.
Nah, ini kan pasti akan menimbulkan ketidakstabilan politik.
Kalau relasinya antagonistis begitu ya.
Banyak sekali berbagai kemungkinannya.
Dan cair sekali, kita nggak tahu nanti.
Ke depannya seperti apa?
Apakah kemudian bisa lagi rekonsiliasi antara PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi?
Atau justru sebaliknya, Pak Jokowi bisa bernasib sama seperti Pak SBY?
Tahun berjarak ataupun berseberangan dengan PDI Perjuangan dengan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Terima kasih sekali analisisnya yang sangat komprehensif.
Mas Gun Gun Herianto, pakar komunikasi politik dari UIN Jakarta.